Setelah satu pekan buron, Agus terduga pelaku mutilasi di Cikupa, Tangerang berhasil ditangkap.
Agus ditangkap di sebuah rumah makan Padang di Surabaya, Jawa Timur.
Tim gabungan dari Polda Metro Jaya, Polresta Tangerang, dan Polsek Cikupa berhasil menangkap Agus.
Terduga pelaku mutilasi wanita hamil di Cikupa, Tangerang.
Pelaku yang sedang bersembunyi di sebuah rumah makan Padang di Surabaya tersebut.
Sempat menangis saat petugas menangkapnya.
Selanjutnya Agus akan dibawa ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Sebelumnya, Agus melarikan diri sekitar satu pekan setelah penemuan jenazah Nur Atikah.
Istri sirinya yang tengah hamil 7 bulan di rumah kontrakan di Desa Telaga Sari, Cikupa, Tangerang, Banten.
Tersangka pelaku mutilasi ya, atas nama Ismayadi alias Agus telah ditangkap tadi malam oleh tim gabungan Ditreskrimum Polda Metro Jaya, Polres Kabupaten Tangerang, Polsek Cikupa dan Polda Jatim, BK Polda Jatim. Dan sekarang kami kembali bawa tersangka ke Jakarta untuk dilakukan pemeriksaan.
Nanti detailnya akan disampaikan di Polda Metro Jaya.